Nggak ada. Jadi susah gimana mau carinya. Oh, jadi ada orang hilang ya, Om? Ya, gitu deh.
Om, tolong bacain dong, Om. Aduh, maaf, Dek. Om lagi buru-buru. Tuh mobilnya di depan udah.
Nungguin Om, ya. Maaf ya, Dek.
Lepasin, ini istri gua. Bukan, Pak. Dia bukan suami saya, bukan. Selama Murti nggak ada.
Ada bukti kalau dia istri lu, lu gak bisa bawa Murti sembarangan. Atau? Atau apa?
Gue bakal laporin lu semua ke polisi.
Lo
Jadi mendingan sekarang lu pergi dari sini. Licik lo. Berani lo godain istri gua. Bohong, Pak. Dia bukan suami saya.
Ya, Pak.
Mesti sadar kamu. Aku suami kamu.
Kasihan anak-anak kita, mereka butuh kasih sayang kamu.
Penipu, kamu bukan suami aku dan kamu bukan bapak dari anak-anakku.
Jahat kamu. Kamu tinggalin aku, kamu tinggalin anak-anak demi laki-laki kayak dia.
Apa omongan laki-laki itu benar ya?
Kalau enggak, kenapa dia segitunya ngejar Murti?
Aduh, siapa sih yang harus aku percaya sekarang?
Aku janji mulai hari ini aku akan bahagia.
Pulang ya. Lepasin, Jaka.

Enggak, aku nggak mau ikut kamu lagi, Jaka. Pak, tolong, Pak. Pak Gavin. Ini penipu, Pak. Pak, tolong.
Ya Allah, kenapa aku jadi serba salah gini sih?
Kalau aku nolongin Murti, termalah jadi fitnah.
Aku juga baru kenal Murti.
Aku nggak tahu siapa yang bohong sebenarnya.
Murti atau Jaka.
Kamu tuh pembunuh.
Kamu udah bunuh anak.

Kamu bunuh aku. Lepasin.
Apa-apaan nih?

aku masih mau
apakah lo mau
apakah lo mau
Sebelum
Kebenaran akan terungkap.
Tapi sementara ini gue titip istri gue di sini, jangan lo apa-apain.
Ini.
Gue datang lagi, gue bawa bukti kalau dia benar-benar istri gue.
Kenapa lo ganggu rumah tangga orang?
Pak, jangan percaya, Pak. Dia ini penipu.
Saya nggak mau ikut dia lagi, Pak.
Kamu tenang aja.
Selama masih belum ada bukti.
Aku gak akan serahin kamu sama Jaka.
Gue gak suka sama cara laki-laki ini natap Murti.
Kenapa sih dia belain Murti sampai segitunya?
gak ada apa apa
Kita harus bagaimana nih, Bos?
Pak, Pak, Pak.
Pak, Mbak Murti itu udah punya anak tiga kan?
Yang tadi itu suaminya?
Saya mah nggak tahu apa-apa.
Deh, tanya yang lain.
Pantesan perlakuan Pak Gavin tuh beda.
Ternyata dia tuh suka sama Murti.
Denger ya.
Kalau Pak Gavin suka sama Mbak Murti.
Orang penampilan aja biasa aja.
Eh, yang mau sama Pak Gavin banyak kali.
Kalau Pak Gavin mau.
Tinggal tunjuk kali.
ya itu bisa disitu
Ada. Jadi susah gimana mau carinya. Oh, jadi ada orang hilang ya, Om?
Ya gitu deh.
Om lagi buru-buru.
Tuh mobilnya di depan udah nungguin Om.
Bisa cari ibu, Kak Selin sama Kak Popi pakai kertas ini. Woi, kerja. Jangan nangis melulu. Bisa ngumpulin duit kalau nangis melulu.